Atau Bifan di negara Korea Selatan.
Selamat pagi Mas Aldi, kabar baik, alhamdulillah sehat-sehat semua. Sehat.
Karena to the best information we have,
Itu dia berkembang biak karena banyak makanan karena tersumbat di situ.
Ternyata apa yang dikhawatirkan dari isu-isu munculnya dan menguatnya politik identitas itu.
Dulu sempat ketemu Chief waktu masih liputan di DPR. Gitu ya, Chief ya?
Terlewat. Dulu ada sebuah partai politik ketika dalam proses pencalonan legislatif dia undang.
Lalu, oh ternyata apa yang saya lakukan ini ternyata juga dilakukan oleh beliau-beliau.
Menghela keseluruhan inovasi AI untuk negara kita.